Menteri Keuangan Sri Mulyani merilis dua peraturan Menteri Keuangan atau PMK.
Terkait special purpose dan juga perpanjangan administrasi tax amnesty.
Pertama, PMK nomor 141 tahun 2016 tentang perpanjangan administrasi.
Yang merevisi PMK nomor 118 tahun 2016.
Kedua, PMK nomor 142 tahun 2016 tentang SPV yang merevisi PMK nomor 127 tahun 2016.
Dalam PMK nomor 141, wajib pajak dapat mengikuti program tax amnesty sampai akhir 2016.
Terlebih dahulu ke kantor pelayanan pajak hingga 30 September 2016.
Sedangkan administrasi pendukung lain terkait bukti kepemilikan harta.
Bisa diserahkan hingga akhir tahun 2016.
Selanjutnya, dalam PMK nomor 142, para pemilik SPV di luar negeri tidak harus membubarkan SPV.
Wajib pajak hanya perlu membayar.